Dosen Universitas Indonesia Ade Armando melaporkan balik anggota Dewan Perwakilan Daerah DPD RI.
Fahira Idris ke Polda Metro Jaya atas dugaan pencemaran nama baik Jumat petang.
Namun tim penyidik Polda Metro Jaya masih belum bisa memproses laporan Ade Armando lantaran kurangnya alat bukti.
Sempat dilaporkan oleh anggota DPD Fahira Idris, dosen Universitas Indonesia.
Ade Armando melaporkan balik Fahira Idris ke Polda Metro Jaya.
Ade Armando menilai adanya dugaan pencemaran nama baik yang dilakukan oleh Fahira Idris.
Karena menyebut Ade Armando kebal hukum dalam postingan Instagramnya.
Namun Ade mengatakan bahwa kata-kata kebal hukum pada postingan Instagram Fahira sudah tidak terlihat lagi.
Untuk memperkuat laporannya, Ade Armando melampirkan barang bukti berupa hasil print postingan Fahira Idris.
Jadi begini ceritanya, kita semula berawal dari sebetulnya.
Laporan yang cuma satu laporan kan.
Anda tahu kan saya datang untuk mencemarkan nama baik dengan menggunakan ada satu materi di Instagramnya Bu Fahira.
Yang kemudian ternyata hari ini sudah diketahui kalimat-kalimat yang justru kita ingin persoalkan itu sudah hilang.
Sehingga sekarang ada tahapan di mana kita polisi harus berusaha memverifikasi.
Mempelajari kembali bukti-bukti yang valid untuk tuduhan tersebut atau dugaan tersebut.
Kuasa hukum Ade Armando Rinto Wardana mengatakan timnya menemukan unsur pidana lain pada postingan Instagram dan Twitter Fahira Idris.
Saat ini tim kuasa hukum Ade Armando masih melengkapi barang bukti lain terkait dugaan unsur pidana lain pada postingan Fahira Idris.
Pada awalnya ada bukti yang dijadikan dasar untuk membuat laporan, khususnya postingan dari Bu Fahira.
Di mana ada satu beberapa kata yang menjadi poin sentral dari
Korannya Pak Ade. Nah, ternyata pada waktu dilihat pertama kali masih ada.
Tapi ketika kita lapor, verifikasi bersama-sama, ternyata kita cek lagi, udah nggak ada kata-kata itu.
Sehingga kita coba kembangin lagi, menemukan juga ada beberapa pasal pidana yang muncul dari postingan-postingan yang ada.
Yang beredar di Twitter maupun Instagramnya Bu Fahira.
Nah, itu yang sedang saat ini kita dalamin.
Seperti diketahui, anggota Dewan Perwakilan Daerah.
Fahira Idris melaporkan dosen UI Ade Armando ke Polda Metro Jaya.
Ade dipolisikan karena memposting foto Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Yang diedit menyerupai tokoh Joker.
Budi Tanjung, Jakarta.